Mas sehat-sehat ya.
Itu dia orangnya, Pak.
Itu yang terjadi.
Menurut hasil pemeriksaan kami.
Ini nggak mungkin. Enggak, ini nggak mungkin.
tidak tidak tidak tidak mungkin
jess jess ini apa
jangan sentuh aku
Gimana ya suster ya?
Kenapa sih?
Suster, ini gimana?
Apa sayang?
Papa minta maaf ya sayang ya.
Pak, saya bawa Mbak Jessica ke dalam ya.
Saya kasih obat penenang.
Iya. Ayo, Mbak.
ya allah jess
Sayang ya.
Ampun, ampun. Ya Allah, Jesse.
Papa udah gagal jaga kamu, Jess.
Dari hasil pemeriksaan setelah visum.
Kalau Jessica.
Aku.
Anak bapak.
Perkosa. Kenapa jahat sama aku?
Aku akan hancurkan siapa pun itu yang telah membuat putriku.

Aku temukan dia.
Mana.
Pun dia bersembunyi.

Tunggu perintah saya selanjutnya.

Nikmati diskon terbesar satu hari.
Plus, ada bonus dadakan hingga 1,1 juta.
Dan gratis ongkir se-Indonesia.
Mas Al sepertinya kepikiran terus.
Soal kaburnya Iqbal.
Aku tahu kamu kepikiran dan cemas kan.
Tentang masalah Iqbal kabur dari tahanan.
Aku rasa ada baiknya deh.
Kita kasih tahu masalah ini ke Om Irfan.
Mungkin dia aja bisa bantu, Mas.
Pas kita lagi mencari tahu info tentang Iqbal.
Dia yang bantu dan cepat.
Mungkin aja kalau kita kasih tahu masalah ini.
Mungkin dia juga cepat untuk tangkap Iqbal.
Sudah kuduga Andin pasti nelpon untuk ngasih tahu kaburnya Iqbal.
Makanya aku, Mama, Mas Al, semuanya pada cemas sekarang karena dia kabur.
Andin, kamu tenang ya.
Gak usah khawatir, jangan panik.
Nanti Om akan bantu cari Iqbal.
Om akan kerahin orang-orangnya, Om.
Terima kasih banyak ya, Om.
Maaf kalau ngerepotin.
Kamu kasih tahu Al untuk tenang juga, ya.
Suruh dia untuk perketat penjagaan rumah.
Siap, nanti aku sampein ya.
Sekali lagi terima kasih, Om, untuk bantuannya.
Kamu tolong jaga kesehatan ya.
Gak usah lagi pikirin Iqbal dan teror-teror itu.
Yang penting kamu jaga kehamilan kamu.
Jangan sampai ada apa-apa.
Om khawatir soal itu.
Om akan bantu kamu ya.
Kamu tenang aja.
Om pasti akan lindungin keluarga kamu.
Terima kasih banyak ya.
Kalau gitu selamat malam.
Terpaksa harus bohong sama kamu.
Dan calon bayi dalam kandungan kamu gak akan pernah tergores seujung jari pun.
Tapi apa yang Mbak Rosa pernah perbuat pada Jesse itu terlalu kejam.
Om gak akan pernah bisa maafin dia.
Apa pun yang akan dia lakukan untuk menebus.
Lama banget papa di rumah sendirian gak ada kamu.
Sama tau, Pop.
Cus juga kangen banget pulang ke rumah kita.
Papa juga harus sabar.
Nanti ada waktunya kamu pulang.
Papa happy banget lihat perkembangan kamu di sini.
Dapat perawatan yang baik ya.
Baik semua kok mereka sama Jess, Pap.
Mas sehat-sehat ya.
itu dia orangnya pak